Kunjungan kenegaraan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Membawa angin segar bagi dunia pendidikan Islam di Indonesia.
Rencananya Raja Salman akan berinvestasi di dunia pendidikan.
Dengan membangun sekolah Islam khusus yang mengajarkan bahasa Arab di Kota Makassar.
Keinginan Raja Salman bin Abdul Aziz untuk membangun sekolah madrasah khusus.
Yang mengajarkan bahasa Arab di Kota Makassar disambut positif oleh
Kepala Kanwil Kementerian Agama Sulawesi Selatan, Abdul Wahid Tahir.
Pasalnya, madrasah khusus pendidikan bahasa Arab merupakan investasi pendidikan.
Bagi generasi muda dalam meningkatkan potensi dan akidah generasi muda di Sulawesi Selatan.
Namun secara teknis, Abdul Wahid Tahir belum berkoordinasi lebih lanjut dengan Menteri Agama.
Lokasi bangunan madrasah khusus tersebut juga belum ditentukan oleh Kementerian Agama Sulawesi Selatan.
Saya kira begini, kita harus bersyukurlah.
Untuk Kementerian Agama Sulawesi Selatan sangat bersyukur kalau seandainya.
Dari Kerajaan Arab Saudi ada keinginan untuk membangun institusi bahasa Arab di Sulawesi Selatan.
Nah, kita tinggal kita mau tahu bagaimana sih modelnya.
Karena sampai sekarang ini kan belum ada secara resmi dari Kementerian Agama Pusat tentang rencana itu.
Sebelumnya, Duta Besar Arab Saudi Osama bin Muhammad Abdullah Al-Suhaibi.
Menyampaikan keinginan Raja Salman untuk membangun madrasah yang khusus mengajarkan bahasa Arab di tiga kota besar di Indonesia.
Yakni Makassar, Medan, dan Surabaya.